Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melaksanakan upacara peringatan Hari Guru Nasional di halaman Kemendikbud pada Senin pagi.
Ada yang berbeda dalam upacara tersebut. Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menyampaikan pidatonya melalui sebuah video.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim memimpin upacara peringatan Hari Guru Nasional 25 November 2019 di kantor Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Jakarta.
Saat menyampaikan amanat, Nadiem tidak membacakan pidato, melainkan memutar video.
Video tersebut berisi pidato yang sebelumnya telah viral di media sosial. Biasanya tradisinya.
Dalam pidato yang dibagikan di Instagram resmi Kemendikbud.ri ini, Nadiem menyampaikan keresahan.
Keresahannya akan nasib para guru di tanah air.
Guru Indonesia yang tercinta, tugas Anda adalah yang termulia dan yang tersulit.
Anda ditugaskan untuk membentuk masa depan bangsa, tetapi lebih sering diberikan aturan daripada pertolongan.
Anda ingin membantu murid yang tertinggal di kelas, tapi waktu Anda habis mengerjakan tugas administratif tanpa manfaat yang jelas.
nadiem juga berpesan agar pendidikan dan kebudayaan ini bisa berjalan dengan lebih baik
Para pendidik di seluruh Indonesia mau melakukan perubahan kecil di dalam kelas.
Ia akan membantu mendorong guru agar mampu berinovasi. Berikan kesempatan mereka untuk mengajar di kelas.
Dari sisi regulasi dan birokrasi juga kita harus bantu dukung.
Banyak itu benar, PR kita banyak.
Apa saja aturan-aturan, regulasi, dan kebijakan yang mungkin tidak memberikan mereka ruang inovasi dan ruang gerak untuk yang terbaik.
Selain regulasi, gaji yang diterima para tenaga pengajar ternyata masih belum proporsional.
Bahkan untuk guru honorer, uang bulanan mereka masih jauh dari upah minimum.
Dari survei UNESCO, guru honorer di Indonesia rata-rata hanya mendapat 500 ribu rupiah.
Bahkan ada yang mendapat kurang dari itu.
Sementara itu, gaji minimum yang diterima oleh guru yang berstatus PNS mencapai 2,5 juta rupiah per bulan.
Angka ini terbilang kecil dibandingkan gaji guru di negara lain.
Pada 2019, Luxembourg merupakan negara yang memberi gaji tertinggi untuk guru.
Per bulan guru di negara ini mendapat bayaran hingga 146 juta rupiah.
Untuk kawasan ASEAN, Singapura menjadi negara dengan upah guru tertinggi.
Upah minimum yang didapat guru mencapai 1.350 dolar Singapura atau setara 13 juta rupiah.
Sementara gaji rata-ratanya mencapai 57 juta rupiah.
Mengutip dari pidato Nadiem Makarim, perubahan pendidikan berawal dari dan berakhir di guru.
Tapi, perubahan nasib dan kesejahteraan guru juga tak kalah penting loh, Pak. Selamat Hari Guru.
Hari Guru Nasional tahun ini, pidato Mendikbud Nadiem Makarim yang viral ditanggapi beragam oleh banyak kalangan.
Tersirat Mendikbud menyinggung soal guru penggerak dan juga reformasi pendidikan. Ada yang mengapresiasi, namun tidak sedikit yang menanti isi dari pidato Nadiem Makarim sebaiknya diikuti dengan action plan yang jelas. Dan memperingati Hari Guru Nasional, kami akan membahas sejumlah pekerjaan rumah pemerintah dalam hal pendidikan dan juga persoalan guru di Indonesia. Kita akan bahas soal tersebut dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya mulai dari yang sebelah kiri.
Saya terlebih dahulu ada Kang Dede Yusuf, Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI. Kang Dede,
Terima kasih Kang Deddy sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan ada Pak Heru Purnomo, Sekjen Federasi Serikat Guru Indonesia atau FSGI.
Sudah ada ininya nih, tandanya nih, kalungnya nih ya Pak Heru. Selamat malam Pak Heru.
Terima kasih sudah hadir Pak Heru.
Selamat Hari Guru terlebih dahulu kami ucapkan untuk Pak Heru tentunya.
Dan ada Pak Ahmad Rizali, Ketua Bidang Pendidikan NU Circle.
Selamat malam Pak Ahmad Rizali.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Sebelum kita mulai dialog, mungkin kita akan refresh lagi apa kemudian yang disampaikan.
Atau pesan-pesan yang disampaikan oleh Mendikbud Nadiem Makarim yang kemudian viral.
Dan ini menjadi topik diskusi kalau kita bicara soal Hari Guru Nasional yang diperingati hari ini.
Kita dengarkan lagi apa kata Mendikbud soal guru dan juga pendidikan di Indonesia.
Anda ditugaskan untuk membentuk masa depan bangsa, tetapi lebih sering diberikan aturan daripada pertolongan.
Anda ingin membantu murid yang tertinggal di kelas.
Tapi waktu Anda habis mengerjakan tugas administratif tanpa manfaat yang jelas.
Anda tahu betul potensi anak tidak bisa diukur dari hasil ujian.
Tapi terpaksa mengejar angka karena didesak berbagai pemangku kepentingan.
Anda ingin mengajak murid keluar kelas untuk belajar dari dunia sekitarnya.
Tapi kurikulum yang begitu padat menutup pintu petualangan.
Anda frustrasi karena Anda tahu di dunia yang nyata, kemampuan berkarya dan berkolaborasi yang akan menentukan kesuksesan anak, bukan kemampuan menghafal.
Anda tahu setiap anak punya kebutuhan yang berbeda.
Namun keseragaman telah mengalahkan keberagaman sebagai prinsip dasar birokrasi.
Anda ingin setiap murid terinspirasi, tapi Anda tidak diberikan kepercayaan untuk berinovasi.
Saya tidak akan membuat janji-janji kosong kepada Anda.
Perubahan adalah hal yang sulit dan penuh dengan ketidaknyamanan.
Satu hal yang pasti, saya akan berjuang untuk kemerdekaan belajar di Indonesia.
Tapi, perubahan tidak bisa dimulai dari atas.
Semuanya berawal dan berakhir dengan guru.
Jangan menunggu aba-aba.
Jangan menunggu perintah.
Ambillah langkah pertama.
Baik, saya langsung ke Pak Heru Purnomo sebelum saya ke Kang Dede dan juga Pak Ahmad Rizali.
Pak Heru, seberapa dekat dengan fakta yang Anda rasakan mungkin sebagai guru atau mungkin teman-teman di FSGI?
Apa yang disampaikan oleh Mendikbud soal kemudian guru yang terjebak dengan birokrasi, aturan, sulit untuk berinovasi.
Apakah Anda sepakat sebetulnya dengan apa yang disampaikan oleh Mendikbud?
Atau justru sebaliknya, sebetulnya guru sekarang juga sudah mulai melakukan apa-apa yang tadi disampaikan oleh Nadiem Makarim?
Apa yang disampaikan oleh Mas Menteri, menurut kami ada dua lembar itu.
Ada yang menarik, menarik bagi kami.
Karena selama ini banyak lembaran yang disampaikan.
Dua lembar itu.
Kami analisis saat kami rapat ada 8 poin.
8.1 ini membicarakan mengenai kebaikan guru.
Sisi lain, Pak Menteri, Mas Menteri menyampaikan bahwa kebaikan guru untuk hal yang baik ini dibelenggu.
Contoh seperti tadi baru aja disampaikan.
Bahwa guru mengejar ketertinggalan di dalam kelas.
Tetapi disibukkan oleh.
Administrasi pendidikan yang tebal.
Tapi itu betul tidak sih Pak Heru?
Kenyataan itu nyata.
Saya selaku kepala sekolah SMP Negeri 52.
Ketika mau melakukan supervisi kepada rekan rekan kami, saya kumpulkan itu RPP.
Begitu saya lihat, loh kok tebel-tebel.
Begitu saya cek, oh begini.
Ini mengerjakan begini bagaimana?
Ini baru perencanaan.
Belum administrasi penilaian.
Belum untuk administrasi untuk mengumpulkan rapor dan lain sebagainya.
Belum persiapan dan sebagainya.
Nah, itu administrasi pendidikan semua.
Nah, artinya bahwa beliau, Mas Menteri ini mengakui betul satu sisi kebaikan, satu sisi dibelenggu.
Nah, ini pengakuan yang tulus.
Tetapi di halaman berikutnya menyampaikan beliau, saya akan berjuang membebaskan kemerdekaan itu.
Artinya akan membantu mengurai itu.
Tetapi jangan menunggu dari atas perubahan itu.
Dari bawah begitu ya?
Guru harus mulai berubah.
Dari guru dan berakhir dari guru. Gitu.
Nah, artinya bahwa perubahan harus dari bawah.
Nah, ini dua hal yang berbeda.
Satu sisi memuji, satu sisi membiarkan guru.
Kalau sudah seperti itu, ini bisa dikatakan apa ya?
Atau bisa dikatakan istilah lainnya itu.
Yang bertentangan waktu itu saya menyampaikan.
Tetapi kembali kepada tadi ya.
Tidak mungkinlah guru itu melakukan perubahan untuk guru.
Guru ketika melakukan perubahan yang terkait dengan administrasi pendidikan seperti itu.
Oh, kami menyederhanakan dengan seperti ini.
Kemudian saya kepala sekolah, loh.
Kan nggak seperti itu.
Aturannya untuk membuat RPP itu begini, begini, begini.
Nah, ketika disupervisi oleh pengawas.
Pengawas sudah beda lagi.
Harusnya seperti ini aturannya.
Nah, kemudian ketika LPMP datang.
Oh, ini petunjuknya itu seperti ini.
Nah, Anda semuanya harus mengikuti ini.
Satu sisi ketika guru diberikan kemerdekaan untuk membuat administrasi atau untuk menyelenggarakan perencanaan pendidikan.
Tetapi tidak sinkron dengan atasan, bagaimana?
Artinya bahwa Pak Menteri ini sebagai pemegang untuk membuat regulasi.
Harusnya membuat aturan untuk mereka semua yang ke bawah ini secara struktural atau secara hierarkis harus satu paham.
Oke, jadi kalaupun ada debirokratisasi itu harus dari atas sebetulnya ya.
Bukan dari bawah, dari kalangan guru sendiri maksud Anda?
Buktinya, buktinya ya.
Buktinya itu ketika Mikhail Gorbachev itu sebagai pencetus Glasnost dan Perestroika.
Itu ada di atas dulu.
Nah, setelah itu baru mereka melakukan seperti itu walaupun dia korbannya.
Ke bawah baru bisa terjadi perubahan.
Nah, kalau seandainya Uni Soviet tentaranya atau rakyatnya atau pemerintah daerahnya melakukan itu ya habis dari.
Baik, saya ke Kang Dede Yusuf.
Kang Dede, catatan Anda apa soal kemudian Hari Guru dan kalau kita beranjak dari pidato dari Mendikbud Nadiem Makarim.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Heru.
seperti apa menurut anda

Ya, pertama tentunya saya ucapkan.
Selamat Hari Guru dulu pada para guru seluruh Indonesia.
Yang kedua, ini menarik sekali karena Mas Menteri ini kan boleh dikatakan dia orang baru masuk dalam dunia pendidikan.
Yang dunia pendidikan itu sudah begitu rigid ya.
Jadi ketika ada terobosan yang ingin dia lakukan, kita harus apresiasi.
Dalam konteksnya Komisi 10 mengapresiasi dan mensupport apa yang akan dia lakukan, tetapi dengan catatan-catatan.
Yang pertama adalah implementasi itu harus dibuktikan melalui permen yang.
Bisa melakukan deregulasi.
Jadi yang dikatakan tadi beliau itu tadi harus begini, harus begini.
Ini sudut pandangnya tidak sama, oke, deregulasinya apa?
Berarti kan harus ada yang dicabut Permendikbud yang lama dicabut, ya Permendikti apa pun juga.
Karena konsen kita ke depan ini adalah saya kembali mereview tentang dunia ketenagakerjaan.
Ujung-ujungnya pendidikan, maka dia akan bekerja.
Dan ketika dia bekerja, dia harus sesuai dengan kebutuhan.
Nah, era kompetisi saat ini, era kompetisi itu sudah internasional.
Jadi kita harus menciptakan sumber daya manusia unggul agar siap bekerja.
Jadi oleh karena itu tadi deregulasi deregulasi tadi harus dibuktikan dalam implementasi peraturan berikutnya.
Ini yang kita tunggu.
Yang kedua, ini juga menurut saya menjadi penting.
Ketika tadi Mas Menteri menyampaikan bahwa akan memberikan kebebasan untuk belajar.
Saat ini terlalu banyak mata pelajaran membuat fokus.
Saya pernah membuka mata pelajaran anak saya SMA tentang sejarah saja.
Kami yang politisi aja nggak seberat ini pelajarannya ya.
Harus dihafal pula.
Kan kira-kira begitu ya.
Jadi menurut saya memang ini harus kita perbaiki.
Mulai dari bukunya, ya kemudian apa, kan sekarang semuanya serba googling.
Bisa didapat informasi.
Jadi memang harus dilihat dulu.
Sarana prasarana ini harus kita perhatikan juga.
Dan yang paling penting lagi adalah bahwa kita jangan berbicara short term ya.
Kalau short term itu berarti kita mempercepat, mengakselerasi proses belajar mengajar sehingga tercapai sebuah metode.
Tapi long term itu adalah investasi sumber daya manusia.
Dan investasi sumber daya manusia tidak bisa selesai dalam 2-3 tahun.
Ketika berbicara guru, kita harus berbicara bukan hanya guru di urban.
Kita lihat guru-guru kita yang ada di NTT.
Di daerah, di desa, di pedalaman ya.
Yang mungkin infrastruktur belum seperti di kota.
Jadi akselerasi ini juga nggak bisa langsung jebret, tetapi harus secara bertahap.
Nah, saat ini kami melihat ide ini bagus, kita support, tapi kita tunggu implementasinya.
terutama dari permen terlebih dahulu kang deddy tadi yang sampaikan
Kalau apa yang dikatakan ingin melakukan ini, deregulasinya harus cepat.
Sebetulnya permasalahan utama dari kalau kita bicara soal guru di Hari Guru Nasional ini dan juga berkaitan dengan pendidikan.
Apa dari kacamata Anda?
Saya sepakat dengan Kang Dede dengan sama Pak Heru juga.
Deregulasi betul itu memang harus kita tunggu turutannya.
Dan tidak sekedar dari Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Karena pemilik guru ini adalah Kementerian Dalam Negeri.
Gubernur, wali kota, bupati itu semakin kusut lagi.
Pada saat beliau mengurus kenaikan pangkat, Menpan RB yang ngurusi.
Makin kusut lagi.
Oleh sebab itu menurut saya menteri pun harus punya inisiatif untuk bicara dengan Mendagri, bicara dengan Menpan RB, bagaimana ini supaya lebih sederhana.
Jika itu sudah mulai, baru mereka bikin sebuah, entah itu SKB berapa menteri kah, dan lain.
Supaya mereka-mereka ini jadi lebih.
Belum lagi dibagi kan sekarang untuk SD SMP adanya di kabupaten.
Pusat itu dikti.
Nah, itu satu.
Jadi kita tunggu.
Tapi yang kedua, saya senang tadi dengan Kang Dede bahwa investasi jangka panjang harus kita pikirkan.
Indonesia ini menurut PISA dan sudah disebut lagi oleh Bank Dunia, kita parah sekali loh.
Di pendidikan dasarnya.
Jadi kalau kita investasi jangka panjang, kita perhatikan.
Jadi perhatikan pendidikan dasarnya.
Selain guru pendidikan dasar, guru pendidikan dasar perhatikan.
Dan kita punya 1,33 juta guru SD.
Bayangkan besarnya itu.
Dan umumnya kan spreading di daerah-daerah, Kang Didi.
Dan mereka itu tidak seperti SMP dan SMA yang memiliki pembantu tata usaha.
Guru SD ini adalah tata usaha juga.
Dia ngajar juga, tata usaha juga.
Makin kusut lagi.
Jadi kita tunggu.
Menurut saya kita tunggu.
Jadi investasi jangka panjang kita perhatikan.
Perhatikan guru SD.
Kita tunggu turunannya.
Kalau menurut saya berapa kawan kawan saya mengatakan jangan kelamaan.
Oke, jangan kelamaan tapi kita harus break terlebih dahulu.
Bang Rizal, kita harus break.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Termasuk saya juga akan bahas soal apakah kemudian pesan dari Mendikbud ini sebenarnya kritik juga terhadap apa yang sudah berlangsung sekian lama.
Berarti kan kalau begitu.
Kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas refleksi Hari Guru Nasional yang jatuh pada hari ini.
Tadi saya terhenti di Pak Ahmad Rizali, saya ke Pak Rizali lagi kalau begitu.
Jadi kalau kemudian Mendikbud menyuarakan begitu ada reformasi pendidikan.
Tadi Anda sudah jelaskan masalahnya sebenarnya begitu banyak.
Artinya sangat sulit dong ya, kalaupun ini memang betul-betul mau tidak hanya sekedar jargon begitu, Pak Rizal.
Jelas masalahnya akan banyak, tetapi pasti ada kan yang paling prioritas di sana.
Misalnya pendidikan kita ngomong guru.
Guru itu udah bagus, prioritasnya guru.
Buat saya apalagi yang jangka panjang, seperti Kang Dede tadi bilang.
Oke, guru guru apa?
Apalagi yang diurusin?
Oh, urusan administrasi.
Bukan pendidikan kan?
Yang kusut-kusut nggak karuan tuh tadi misalnya.
Bisalah di trace itu.
Ketika itu bisa di trace, bisa kan dipirit satu-satu dikeluarkan.
Harusnya kan begitu.
Saya ingin kembali lagi, guru kita punya 1,33 juta, itu total 1,9, hampir 2,9.
Kita harus lihat juga bahwa itu tidak serta merta kalaupun gurunya jelek kita salahkan guru.
Karena LPTK sendiri, sekolah pendidikan guru itu hampir 360 lebih.
Yang setara dengan Universitas Negeri Jakarta, setara dengan UNJ, itu hanya 36 kalau nggak salah, Kang Dede ya.
Sisanya itu mohon maaf lebih rendah.
Apalagi ada juga yang STKIP STKIP yang tidak jelas juga.
Nah, dari mereka-mereka ini menjadi guru semua.
Sudah spread usia, spread kompetensi.
Jadi, kalaupun ternyata PISA menjadi jelek.
Sebentar lagi aksi di Jakarta juga yang ngukur SMP itu juga itu akan muncul.
Tahun 2017 sudah diukur itu juga jelek.
Jadi kalau saya katakan memang guru jadi tanggung jawab jadi berat sekali.
Tetapi saya ingin mengatakan, oke lah, yang paling mudah di guru itu adalah kalau guru-guru ngurusin dirinya sendiri, Pak.
Jadi meningkatkan kompetensinya itu kan nggak perlu harus ada regulasi dan lain-lain.
Ketika dia bisa meningkatkan kompetensinya, dia punya posisi tawar.
Jadi saya menerjemahkan apa yang dikatakan Pak Nadiem tadi merdeka.
Merdeka itu dalam teknik-teknik pembelajaran nggak ada yang larang itu.
Oke, pola ya, pola pengajaran.
Pengajaran.
Kalau awalnya itu ceramah, sekarang tiba-tiba diskusi, mejanya jadi meja yang round table dan tidak lagi klasikal.
tidak ada yang melarang itu kan pak
Hmm.
Justru itu dianjurkan, tetapi sekarang itu tidak dilakukan oleh guru.
Oke, Pak Heru bagaimana kalau soal ada ide tadi dikatakan oleh Pak Ahmad?
Ini bagus, menarik.
Mengenai LPTK ya, tetapi data yang terbaru begini.
LPTK yang ada di Indonesia itu 400.
Ketika 421 jumlahnya besar.
LPTK negeri, kemudian FKIP-nya itu 24, sisanya itu LPTK swasta dan STKIP dan lain sebagainya.
Jumlah ini banyak.
LPTK mempunyai fungsi di dalam regulasi itu berdasarkan Undang-Undang Guru Dosen pasal 23 ayat 1.
Di situ jelas LPTK mempunyai kewenangan untuk memproduksi guru.
Nah, kemudian di situ ditegaskan lagi bahwa pemerintah harus mempunyai komitmen untuk menjaga efektivitas dan efisiensi LPTK itu.
Yang istilahnya berasrama, berikatan dinas dan berasrama untuk menjaga efektivitas dan efisien kualitas itu tadi.
Tetapi berdasarkan Undang-Undang Guru Dosen pasal 23 ayat 1 itu tadi, pemerintah, mohon maaf, pemerintahan SBY.
tapi belum melaksanakan itu

tapi belum melaksanakan itu
Tapi belum melaksanakan itu.
Jadi lembaga.
karena lptk yang berikatan dinas belum dilaksanakan
Artinya dengan kondisi seperti itu maka bermuncullah LPTK.
LPTK banyak sekali.
Dari 400 sekian itu 18 itu kualitas akreditasinya A, 81 B, sisanya itu 300 sekian itu C.
Artinya nggak memenuhi persyaratan kalau bicara mengenai data itu ya.
Yang kedua, perubahan adanya LPTK menjadi universitas.
Menjadi universitas itu akhirnya seperti IKIP Jakarta menjadi UNJ.
menjadi ung ya
Akhirnya mereka itu fokus terhadap perkembangan universitas.
LPTK nya itu akhirnya tidak terfokuskan.
Maka di situlah LPTK LPTK swasta atau STKIP mencerobot, tumbuh dan semakin berkembang.
Pabrik guru ini istilahnya hulu.
Pabrik guru ini akhirnya setiap tahun meluluskan, meluluskan, meluluskan.
Kemudian mereka mencari kesempatan untuk bekerja untuk di antaranya mencari menjadi guru honor dan lain sebagainya.
Akhirnya menjadi besar dan lain sebagainya.
Nah, sekarang ini sudah menjadi fenomena.
Guru honor dan lain sebagainya, guru honor kualitasnya berkualitas, berlapis-lapis.
Ada yang dari guru honor dari LPTK negeri, ada yang dari FKIP, perguruan tinggi negeri, dan ada dari LPTS dan lain sebagainya.
Itu semuanya kan tidak rata, tidak sama.
Sehingga bicara mengenai kualitas guru itulah profilnya.
Nah, kalau sudah seperti itu.
Apakah mereka itu ketika STKIP dan lain sebagainya yang seperti tadi tanda kutip tidak mempunyai sarana untuk pembelajaran menumbuhkan keterampilan mahasiswa calon guru.
Nah, ketika tidak punya seperti itu, ketika nanti praktek menjadi guru bagaimana?
Secara legislatif niatnya baik loh.
Guru berasrama. Jadi mirip-mirip anu, Bang.
Itu belum dilaksanakan.
Jadi mirip mirip akademi militer kan?
Diasramakan jelas, kontrolnya jelas.
Legislatif belum dikerjakan.
Kontrol kan bisa menyampaikan itu.
Eksekutif kenapa ini?
Kang Denny ada tanggapan soal itu?
Seperti apa Anda melihat?
Saya senang sekali diskusi ini ya.
Karena ini kan praktisi langsung.
Akan jadi masukan bagi kita.
Tetapi yang jelas kalau dari formatnya DPR.
DPR dulu ya.
Kita sudah memasukkan revisi undang undang Sisdiknas.
Untuk di prolegnas kita di 2020 ini.
Karena ujung-ujungnya nanti di situ ya.
Segala peraturan-peraturan yang membelenggu.
Itu ada di situ.
nah kita akan mintakan pemerintah
Kita akan mintakan pemerintah.
Harus menyiapkan naskah akademik.
Karena pemerintah lah yang akan menjalankan.
Kalau kita berbicara dunia pendidikan.
Berarti kita harus berbicara yang tadi investasi.
Investasi itu berarti 10 sampai 20 tahun mendatang.
Bagaimana negara memproduksi sumber daya manusia unggul.
Berarti pemerintah harus siap.
Jadi kami sedang mencoba untuk melihat.
Jika memang ada yang perlu dirubah.
Yang tujuannya, targetnya adalah.
Jangan sampai ya itu tadi akhirnya jadi pabrik guru.
Tetapi tidak kompeten.
Sejauh ini evaluasinya bagaimana tuh Kang Dede?
Belum secara menyeluruh.
Kita masih mendengar masukan ya.
Nanti kapan kita undang lagi ya.
Bapak-bapak tentunya untuk kita melihat.
User guru itu tentunya bukan Mendiknas. Iya.
User guru itu adalah ya masyarakat.
Saya punya anak ya sangat bergantung kepada gurunya.
Demikian juga negara membutuhkan.
Orang-orang yang hebat-hebat nanti itu.
Untuk bisa muncul dari produk tersebut.
Jangan sampai produksinya tadi asal-asalan.
Nah, ini nanti kita akan lihat ya.
Termasuk undang-undang guru dan dosen.
Juga nanti akan kita tinjau kembali.
Karena sudah cukup lama berapa.
Berarti sudah 14 tahun.
Kalau perlu itu kita evaluasi juga.
saya ke pak heru lagi
Pak Heru kembali ke soal yang tadi disampaikan.
Bahwa guru juga perlu untuk meningkatkan.
Kompetensi dirinya sendiri.
Misalnya dengan pola pengajaran.
Yang tidak lagi.
Klasikal begitu ya tadi.
Seperti apa sih sebetulnya?
Fakta fakta di lapangan.
Atau dari FSGI melihat
Pola pola pengajaran guru.
Yang sebaiknya mungkin agak perlu dirubah.
Supaya mungkin lebih bisa.
Menunjukkan banyak inovasi misalnya.
Secara filosofis pendidikan ini.
Yang terkait dengan pedagogi.
Atau seorang pengajar.
Harus mampu menumbuhkan.
Peserta didik secara individu.
Walaupun ini berbasis klasikal.
Guru tidak memahami itu.
Banyak sekali guru yang tidak memahami itu.
Maka guru mampu menumbuhkan.
Yang sifatnya critical thinking.
Kemudian melahirkan juga.
Atau menumbuhkan keterampilan untuk bersikap.
Jadi di dalam pembelajaran itu.
C1 sampai C6 itu.
Terampil dalam berpengetahuan.
Terampil di dalam bersikap.
Ketika guru itu memahami itu.
Untuk menumbuhkan keterampilan kedua itu.
Hard skillnya ya dapat.
Tetapi kembali kepada tadi.
Perlu adanya pelatihan.
Nah, pelatihan kadang-kadang.
Secara substansi berjalan.
Tetapi dalam pelaksanaannya.
Setelah itu tidak bisa berjalan dengan baik.
Setelah mereka pelatihan.
Kalau seandainya dievaluasi.
Kemudian beberapa bulan kemudian dievaluasi.
Bagaimana hasil pelatihan itu.
Sudah dilaksanakan apa belum?
Hasil penelitian dari.
Peneliti yang ada di Kemendikbud, Mbak Rahma.
Itu peneliti di sana.
Kami sudah menyampaikan kepada guru guru itu.
Tetapi kesulitannya ketika guru guru itu.
Pembelajaran materi HOTS.
Jadi artinya persoalannya itu kan.
Bahwa guru ini belum mampu untuk mengkontekstualisasikan.
Pembelajaran itu di siswa.
Pemerintah ini paham.
Pemerintah dalam hal ini adalah pemerintah pusat.
Tentunya pemerintah pusat secara teknis adalah Kemendikbud.
Pemerintah daerah adalah.
Dinas Pendidikan Provinsi.
Dinas Pendidikan Kota.
Memberikan pelatihan itu.
Agar guru semuanya terampil ketika.
Untuk memberikan pelatihan itu.
Bahwa dinas mempunyai kewajiban itu.
Karena dinas bagian dari negara.
Yang harus melaksanakan itu.
Apakah anggarannya support apa enggak?
Nah, ketika di daerah.
NPD nya itu tidak support.
Misalnya kabupaten ini.
Atau kota ini.
APBD untuk pendidikan.
Apa yang bisa diperbuat?
Bagus itu DKI.
Sehingga mampu untuk membiayai sarananya.
Untuk melatih dan lain sebagainya.
Nah, ketika semua daerah.
NPD yang ada di masing-masing.
Seperti yang diinstruksikan.
Di dalam undang-undang.
Mungkin belanja pendidikan ini.
Bisa menjadi lebih baik.
Nah, ketika regulasi itu.
Atau perda yang ditetapkan.
Oleh eksekutif daerah.
Bersama legislatif daerah itu.
Harusnya sistem kontrol itu ada di Kemendagri.
Kemendagri harusnya mengingatkan.
Kembali sana.
Kemendagri belum sampai ke arah sana.
Pak Ahmad Rizal ada tambahan soal itu bagaimana?
Saya nambahkan tentang persoalan pelatihan tadi.
Guru dididik tadi.
Dengan spread yang luas.
Kemudian diterima oleh users. Users itu yang
Jadi dia ngajar apa yang dipikir pada saat dia belajar.
Idealnya kan dilatih.
Tetapi yang melatih sendiri juga.
Seringkali hanya guru disuruh duduk.
Mendengarkan gagasan gagasan pelatihnya.
Pulang disuruh mengerjakan.
Itu belum sampai.
Guru kita untuk seperti itu.
Guru itu butuh pelatihan yang hands on.
Saya ingin memberikan contoh.
Saya ini sudah melakukan sebuah gerakan.
Satu tahun namanya Gerakan Pemberantasan Buta Matematik.
Rendah, kita rendah itu karena apa?
Harusnya anak-anak SD itu.
Diajarkan matematik sesuai dengan.
Jadi harusnya konkret dulu.
Ternyata tidak sekarang ini.
Guru jump up langsung ke abstrak.
Setengah ya ditulis.
Setengah itu sudah abstrak.
Harusnya setengah, ini dipotong, ini lu setengah.
Bapak Ibu tahu kan? Tahu.
Kenapa nggak dilakukan?
Harusnya pelatihan itu adalah.
Bagaimana guru hands on.
Dia dapatkan pelatihan.
Kami melakukan itu.
Tapi tidak banyak yang melakukan itu.
Karena bukan perkara mudah.
Dan itu pun kami bisa melakukan.
Karena guru-gurunya ya sangat-sangat senior.
Beliau tahu betul.
Itu jadi persoalan juga gitu.
Jadi banyak sekali.
Tapi kalau buat saya yang penting.
Mulai dari pendidikannya.
Sampai pelatihannya.
Dan juga seperti Pak Nadiem bilang.
Jangan dipersulit lah gitu.
Menarik ya Kang Dede.
Artinya memang permasalahan ini.
Tidak bisa kita pandang sebelah mata.
Karena ternyata cukup besar.
Kalau kita bicara soal refleksi Hari Guru.
Dan juga berdampak ke pendidikan kita.
Saya tertarik ya.
Konsep bagaimana cara mendidik.
Itu ternyata belum seragam.
Sama seperti distribusi guru pun.
Ternyata kan belum.
Belum merata dengan baik.
Nah, kalau melihat dari struktur anggaran yang ada.
Tentu untuk melakukan pelatihan.
Jadi oleh karena itu mungkin ya.
Kami pernah berbicara dengan Pak Menteri.
Mungkin perlu kita berbicara.
Bagaimana di setiap provinsi itu.
Dan kemudian nanti daerah mengirimkan.
Untuk dilatih di situ.
Yang kalau kita katakan metode terkini lah.
Tata cara terkini.
Nah, mereka ini nanti akan menjadi TOT.
Karena kita juga harus yakin.
Untuk merubah sekian juta guru.
Tapi membuat sebuah.
Kita menyebutnya sebuah.
Kelompok yang terlatih.
Maka ini akan mengangkat generasi berikutnya.
Mengangkat generasi berikutnya.
Nah, diharapkan dengan cara itu.
Dari sisi anggaran bisa terjangkau.
Dan dari sisi kesempatan guru-guru.
Tiap daerah untuk mengikuti.
Itu juga bagus.
Ini sama seperti kita membeasiswakan.
Mahasiswa ke luar negeri.
Dengan harapan dia pulang.
Dia akan bekerja di negara kita di Indonesia. Transfer of technology terjadi.
Jadi mungkin ini.
Ini bisa dilakukan.
Karena tadi yang dikatakan beliau.
Nggak semuanya ada di anggaran.
Itu terbagi ke semua lembaga.
Kementerian dan sebagainya.
Yang menyelenggarakan pelatihan atau pendidikan.
Itu ada semua.
Artinya yang dikelola oleh Kementerian Pendidikan pun.
Mungkin malah jadinya hanya.
Nah, ini jadi satu big issues juga.
Yang kita harapkan ke depan.
Kalau kita berbicara.
Peningkatan sumber daya manusia.
Menjadi sumber daya manusia unggul.
Maka kuncinya adalah.
Gurunya harus di-upgrade.
Ketika mengupgrade guru.
Maka harus ada jenjangnya.
Komoditi ini kan kertas putih.
Dia mengikuti mau diisi apa saja.
Ketika gurunya tidak bisa memberikan isian yang baik.
Dia cari di dunia maya. Cari.
Di internet. Dan sayangnya tidak ada yang memperhatikan itu.
Akhirnya bisa lari ke mana-mana.
Saya bangga sekali.
Saya bisa diskusi malam ini.
Karena saya takut salah.
Tapi ini kan dari serikat.
Berarti beliau sudah ngomongin.
Kita DPR nanti Komisi 10 akan menampung.
Dan menyampaikan kepada menteri.
Gagasan-gagasan ini perlu kita lakukan. Oke, Pak Ahmad Rizali, tahan dulu.
Kita break dulu.
Tapi nanti kita akan coba bahas juga.
Ketika Pak Nadiem membahas soal.
Guru penggerak dan juga reformasi pendidikan.
Kalau kita bicara ke depan.
Dalam jangka pendek dan juga jangka panjang.
Apa yang sejauh mana kemudian Kemendikbud
Bisa ikut mendorong ya.
Itu mungkin dari deregulasi.
Atau mungkin ada kebijakan kebijakan.
Agar kemudian guru penggerak dan juga reformasi pendidikan.
Itu betul betul dilakukan dengan baik.
Dampaknya tentu untuk pendidikan kita ke depan.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali. Cocok. Baik, Anda kembali di Prime News. Menarik diskusi kita sampai-sampai berlanjut ketika sedang break begitu ya Bapak-bapak sekalian. Saya masih bersama dengan Kang Dede Yusuf, Wakil Ketua Komisi 10, Pak Heru dari Sekjen Federasi Serikat Buruh Indonesia, dan juga Pak Ahmad Rizali, Ketua Bidang Pendidikan NU Circle.
Apa itu Pak Ahmad Rizal?
Termasuk juga soal ke depan ya. Kita bicara.
Guru bergerak dan juga reformasi pendidikan.
Sejauh mana Kemendikbud bisa ikut mensupport ini?
Agar tidak hanya sekedar pesan dan juga pidato saja.
Yang pertama penggerak tadi.
Itu sebuah gagasan yang dahsyat.
Sebetulnya bukan gagasan baru.
Founding fathers kita rata-rata guru.
Tan Malaka itu guru.
Jenderal Sudirman pun guru.
Coba, rata-rata mereka adalah guru.
Dan mereka penggerak.
Memang tidak dididik untuk jadi penggerak.
Karena penggerak ini.
Kan rata-rata orang yang berpikir bebas.
Berpikir bagaimana dia melakukan sebuah pembaharuan.
Masih murid yang baik.
Adalah murid yang bukan belangsak.
Saya yakin beliau dulu belangsak ini.
Itu bukan murid yang baik.
Jadi akan sulit jadi penggerak.
Jadi penggerak itu.
Hanya bisa terjadi jika.
Untuk menjadi sebuah penggerak.
Yang berikutnya adalah.
Ini belum ke sana arahnya.
Belum ke sana dan kalau ada komitmen dari Pak Menteri ke arah sana ya.
Harusnya Pak Menteri menciptakan itu.
Perubahan taktik pembelajaran.
Itu pelan-pelan akan ke arah sana.
Boleh saya menimpali.
Silakan, silakan Kang Dede. Tambahkan. Saya kebetulan.
Berkecimpung dengan dunia guru.
Karena saya ini ketua pramuka.
Di dalam pramuka itu kebanyakan isinya guru-guru.
Dan mereka sudah melakukan.
Proses pembelajaran yang bebas.
Dengan penanaman karakter.
Kepada adik-adik pramuka.
Mengajak membuat proyek.
Seperti yang diharapkan oleh Pak Menteri itu tadi.
Terus kemudian tidak di dalam luar. Tapi masalahnya itu adalah pramuka.
Pendidikan non formal.
Nah, memang apabila dikembalikan ke kelas. kembali ke kelas
Mereka jadi terkungkung.
Karena aturan-aturan tadi.
Terlalu banyak aturan-aturan.
Nah, mungkin ini saatnya.
Jadi konteks keterbukaan ini.
Karena eranya memang demikian.
Anak-anak milenial ini.
Kalau duduk itu mereka udah sakit itu.
Mereka ingin eksplorasi.
Nah, ini yang harus dilakukan.
Sebenarnya itu kalau di Pramuka ada. Nah,
Kira-kira metode-metode ini bisa nggak diadopsi?
Diterapkan seperti apa?
Karena guru-gurunya sudah paham itu.
Saya menanggapi apa yang beliau sampaikan ya. Bisa dilakukan seperti itu. Oke.
Bapak jangan salah.
Guru tidak dididik menjadi penggerak.
Jangan salah seperti itu.
Untuk mendidik ke sana.
Itu kan butuh waktu.
Punya kesadaran untuk menjadi penggerak.
Itu lain persoalan.
FSGI, Federasi Serikat Guru.
Merupakan guru guru yang punya kesadaran.
Tidak hanya menggerakkan.
Pendidikannya dulu ke arah sana nggak, Pak?
Kalau pendidikan ke arah sana.
Tetapi ketika kami itu berkumpul.
Kemudian menyampaikan itu.
Mereka seide.
Bahwa Pak Menteri.
Kemudian 2013 harus terlaksana.
Ini belum mungkin.
Kendalanya masih banyak.
Pelatihannya belum cukup.
Ini tidak mungkin.
Kemudian karena ditolak dan lain sebagainya.
Kami melalui konferensi pers dan lain sebagainya.
Tidak juga digubris.
Akhirnya kami membuat surat permohonan.
Untuk melakukan demo.
Atas kesadaran ya Pak ya. Tidak dididik itu. Tidak.
Maka dari itu.
Kami itu ingin mempengaruhi rekan rekan guru yang lainnya.
Supaya mereka itu.
Mempunyai kesadaran untuk mendobrak.
Untuk mendobrak, untuk menggerak. Berarti sejalan dengan Pak Menteri.
Pak Ahmad Rizal ini.
Ada satu hal lagi yang juga.
Saya harus tanyakan mungkin ya. Karena.
Ada juga banyak pendapat begitu ya.
kalau kita bicara
Kita bicara guru.
Kita juga bicara soal kesejahteraan.
Kita juga bicara soal guru-guru honorer nasibnya seperti apa.
Ini masalah ini dari kacamata Anda seperti apa sebetulnya Pak Ahmad Rizali?
Saya berpikir agak sedikit kusut.
Kusutnya itu gini.
Itu kalau dia bekerja sebagai guru.
Itu tidak layak lah kalau dibayar di bawah UMR.
Tetapi kita bicara UMR.
Kemudian kita bicara.
Seberapa jauh sih mereka punya kompetensi.
Itu juga perkara. Karena aparat.
Beliau sangat paham karena pernah jadi gubernur.
Di daerah-daerah sering kali memang sangat membutuhkan guru.
Dan mereka harus memutuskan.
Yang mau jadi guru, guru honorer ya diambil aja.
Itu benar benar sesuatu yang.
Yang darurat harus dilakukan.
Ketika mereka tidak tergantikan.
Jadi merasa saya harus menjadi guru.
Dan harus diperlakukan dengan baik.
Padahal kalau dipikir-pikir.
Diseratakan dengan beliau.
Jauh sekali levelnya.
Jadi ini penyelesaiannya seperti apa?
Saya juga tidak tahu penyelesaiannya seperti apa.
Kalau bisnis mudah.
Anda lewati dulu.
Kalau tidak, ya udah selesai.
Kalau guru kan sulit, Pak.
Dan itu akan sangat ramai kalau lagi pemilihan.
Ini kan suara.
Terakhir saya ingin.
Mengusulkan kepada menteri.
mengusulkan kepada menteri
Kalau kita berpikir seperti Kang Dede tadi bilang.
Investasi jangka panjang.
Kita kan punya target.
Misalnya target kita itu 2045 100 tahun Indonesia merdeka.
Kita harus mengambil bonus demografi.
Kita harus pikir sekarang.
Modal kita apa?
Kalau modal kita ternyata learning outcome.
Kita, hasil belajar kita UN aja.
Rata-rata matematik nasional itu di bawah 4 loh.
SMA juga. Kemudian.
Modal kita seperti ini.
Mereka ini mereka-mereka yang akan nanti tahun sekian.
Itu akan memimpin.
Cukup nggak kita?
Lalu saya berpikir.
Harusnya pemerintah memikirkan ini.
Bukan orang orang seperti kami.
Ini udah selesai nanti ini.
Saya mengusulkan dengan sangat.
Kebijakan yang fokus ke pendidikan dasar.
Terutama SD dan madrasah.
Kalau pemerintah berani membuat sebuah
Agar tenaga kerja ini.
Mudah diproduksi dan oke.
Dia perintahkan gubernur.
Dia perintahkan kementerian dan lembaga.
Yang urusan SMK.
Kenapa kita tidak membuat sebuah
Semuanya nanti akan fokus di situ.
Persoalannya di guru.
Jadi awalnya inpres dulu.
Dengan adanya inpres semuanya akan bergulir.
Undang-undang menuruti ini dan lain-lain.
Jadi payung hukum menjadi satu hal yang kemudian.
Sangat penting ya.
Itu gunanya pemerintah.
Kalau nggak ada payung hukum.
Nggak perlu pemerintah.
Iya. Bagaimana Kang Dede menanggapi diskusi kita?
Kemudian legislasi sering kali bagus sekali sudah.
Ketika para guru saja sudah mengatakan ini.
Kisut gitu ya.
Ya tentu ini tantangan.
Challenge bagi Pak Jokowi.
Tentunya dengan para pembantunya.
Saya setuju, saya sepakat.
Bahwa kalau kita mau mencapai Indonesia Emas 2045.
Maka persiapannya adalah dari sekarang.
Yang kita sebut sebagai kompetisi.
Beberapa regulasi peraturan-peraturan yang tadi.
Atau jika perlu.
Sekarang lagi trennya omnibus law.
Mungkin memang perlu harus ada.
Omnibus law untuk satu pendidikan.
Yang di dalamnya itu masuk itu semua.
Kalau enggak nanti.
Ini pecah sendiri.
Dia menjadi lex specialis.
Ini pecah sendiri. Raja kecil.
Ini nanti saling berbenturan di bawahnya.
Jadi memang kita mulai berpikir.
Karena kalau kami dari DPR kan dari sisi regulasi apa yang pas, gitu kan ya.
Pemerintah agar pemerintah punya guidance.
Beliau-beliau lah yang nanti akan menjalankan.
Karena kalau enggak nanti tubrukanlah dengan undang-undang guru dosen.
ASN yang tadi.
Mungkin memang harus mulai kita pikirkan.
Otonomi daerah. Konsep omnibus law terkait bidang pendidikan.
Kan sekarang presiden menginginkan omnibus law.
Bidang investasi dan ketenagakerjaan.
Ya mungkin di sektor ini perlu juga.
Nah, ini kita akan tetap menggali.

Kasihan nanti mas menterinya.
Dia pengen all out tentang dunia pendidikan.
Pemerintah daerah tidak.
Jadi ini tetap ya.
Ini akan jadi PR bagi kita lah.
Baik, terakhir ke Pak Heru.
Kita kembali ke catatan Anda.
Kesimpulan Anda secara pribadi.
Atau mungkin dari FSGI untuk Kemendikbud.
Apa kalau kita bicara soal refleksi Hari Guru?
Kualitas guru memang mendesak.
Pidato Pak Menteri seperti itu.
Atau Mas Menteri seperti itu.
Bahwa seperti tadi.
Mas Menteri itu.
Istilah kami pengakuan dosa.
Sehingga ke depan itu.
Maka mencari banyak alternatif.
Sehingga guru berdaya.
Begitu guru berdaya.
Guru berdaya secara kesejahteraan.
Guru berdaya dan lain sebagainya.
Itu akan menumbuhkan.
Kecerdasan untuk anak-anak.
Dalam menyambut bonus demografi.
Agar itu menjadi berkah.
Ketika itu tidak terurus dengan.
Justru sebaliknya.
Akan menjadi malapetaka.
Karena banyak pengangguran.
Dan mungkin akan berantem. Itu refleksi kami. Oke, baik. Terima kasih.
Kasih Kang Dede Yusuf, Pak Heru, Pak Ahmad Rizali sudah.
Diskusi diskusi seperti ini.
dan bisa memberikan perubahan
Terutama kalau kita bicara soal Hari Guru Nasional.
Dan juga bicara soal pendidikan di Indonesia ke depan.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak sekalian.
sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.